Gelombang unjuk rasa yang merujung aksi anarkistis.
Terjadi di Jakarta dan sejumlah daerah di Indonesia.
Menanggapi hal ini, Panglima TNI Marsekal Hadi Cahyanto menyatakan
Siapa pun yang berbuat anarkistis dan inkonstitusional.
Sehingga mengancam NKRI akan berhadapan dengan TNI.
Saya, Panglima TNI, ingin menegaskan bahwa.
Tugas TNI adalah menjaga keutuhan dan keselamatan bangsa.
Sehingga demokrasi dan konstitusi dapat ditegakkan.
Siapa pun yang melakukan tindakan anarkis, inkonstitusional.
Cara-cara yang kurang baik.
Termasuk ingin menggagalkan pelantikan presiden.
Dan wakil presiden terpilih pemilu.
Akan berhadapan dengan TNI.